Pakar Hukum Laut Indonesia Hashim Djalal mengungkapkan krisis antara Indonesia dengan Tiongkok yang terjadi di Natuna Utara.
Merupakan sisi lain dari pertengkaran Laut Cina Selatan.
Pertikaian ini antara pemerintahan di Beijing dengan sejumlah negara ASEAN seperti Malaysia, Vietnam, dan Filipina.
Dalam hal ini, Hashim Djalal menambahkan klaim Tiongkok harus jelas.
Dan Indonesia harus melakukan diplomasi yang lebih aktif dan harus bisa mengklarifikasi klaim Tiongkok.
Salah satunya terkait artificial island.
Indonesia harus berusaha mengklarifikasi apa yang dituntut, dianggap oleh China sebagai tuntutannya di Laut Cina Selatan itu.
Karena dari dulu sejak bertahun-tahun kita bertanya, Cina tidak bisa menjelaskan.
Nah, kita juga harus jelas juga. Yang
Kita harus bela di Laut Cina Selatan itu.
Bagi kita terutama beda antara mengenai territorial issues dan jurisdictional issues.
Nah, Indonesia kadang-kadang juga agak sedikit kacau balau dalam soal itu.
Kalau territorial issues memang harus dipertahankan dan tidak boleh diganggu.
Tapi jurisdictional issues tergantung kepada beberapa faktor.
Antara lain perbatasan.
Daripada yurisdiksi kita itu.